Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga. Sudah.
Ibunya dari lembah ini. Jadi, tolonglah bujuk ibunya supaya datang ke sini. Dia tinggal di gubuk reot di pinggir kampung. Perempuan itu. Kau mengenalnya? Biar saya ke sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tidak. Saya tidak akan memaafkan anak durhaka. Yo, Manggola! Manggola! Manggola! Aku akan membantumu mencari tanah putih yang harum itu. Alhamdulillah. Dan dia pernah melihat tanah yang
Tempatnya di sana sangat sulit dijangkau.
Jika mau, aku akan mengantarmu.
Di dasar jurang itu.
Mati kau di bawah sana.
Katamu dia berilmu tinggi.
Dia sudah mati di dasar jurang itu pastinya.
Lebih kalah dengan akal licik.
Apa yang kau masukkan ke dalam mulutku?
Suami kau, Mahenggi.
Pak, apa yang terjadi?
Alogu, apa yang terjadi?
Seorang bernama Ilato meracuninya.
Kau masih hidup.
Allah belum ingin membunuhku di dasar jurang.
Jangan macam-macam kamu.
Kalau nggak aku bunuh.
Memang benar dugaan saya.
Kau itu memang punya niat jahat terhadap keluarga kami.
Karena aku sudah lama ingin memilikimu.
Kau lebih pantas jadi istriku.
Makanya aku menipu suami.
dengan harta yang kau miliki
Harta yang terpendam.
Yang ternyata tidak ada.
Memang kau licik.
Memang aku licik.
Tapi kelicikanku mampu menipu suami kamu.
Dan membuat berhala untukku.
Dan menjadi anak durhaka terhadap ibunya.
Keinginanku harus tercapai.
kalahkan diriku denganannel ini

Aduh.

saya sudah tidak bisa mengolongnya
Ini sudah begitu banyak menyebar.
Dia sedang dalam sakaratul maut.
Dia tersiksa karena begitu banyaknya dosa.
Sudah, saya sudah memaafkannya.
Dia sering memukuliku dan memaki.
Tapi saya sering memaafkannya.
Apa dia punya dosa kepada orang lain?
Iya, dia durhaka sama orang tuanya.
Panggil ibunya ke sini.
Uhi, tolong jaga bapakmu ya.
Ibumu mau panggil nenek.
aduh saya sedang sedih
Tanah putih ini sudah dirampas kesuciannya oleh putraku. Wangi.
Akan hilang berganti.

tapi kenapa tidak berdoa
Puhi, kenapa kamu masih membuat patung tanah itu?
Buanglah. Tolonglah bapakmu itu.
Bukankah Bapak yang selalu memaksa kita dengan kejam untuk buat patung berhala tanah ini?
Papamu itu sedang sekarat. Jadi tolonglah.
Puhi akan berhenti jika Bapak sudah meninggal.
Apa yang kamu bicarakan, Bui?
Puhi takut, Ibu.
Bapak akan memukul kita dengan kejam jika kita.
Meletakkan patung berhala tanah ini.
Maaf, ibunya tidak mau datang. Dia tidak mau memaafkannya.
Suamiku durhaka. Dia sudah mengusir ibunya dari lembah ini.
Jadi tolonglah bujuk ibunya supaya datang ke sini.
Dia tinggal di gubuk reot di pinggir kampung.
Kau mengenalnya?
Saya tidak akan memaafkan anak durhaka itu.
Dia tidak tahu betapa saya menyayangi dia.
Saya mengurusnya, saya membesarkannya.
Tapi dia membalas saya begini.
Dia tidak tahu betapa saya.
Mencintai dia. Pak.
Assalamualaikum.
Sadar, Pak. Ibu. Dan Ibu. Ibu. Dan Ibu. Dan Ibu. Ibu.
Sudah memaafkan.
Bukan engkau.
Tertipu. Istighfar.
Buka mata.
Illallah wa asyhadu anna.
Bisa mengembalikan bau wangi tanah putih ini.
Betapa mulianya ajaran Islam.
Setiap orang kaya, semua harta-hartanya itu sebagian adalah milik daripada anak yatim.
Jadi saudara-saudara, kita sebagai umat Islam itu diwajibkan untuk membayar zakat setiap tahunnya.
Apa saudara-saudara semua paham?